Mengapa BTS sebegitu besar ya bisa menyumbang pendapatan perekonomian Korea Selatan, kita bahas malam hari ini bersama Surai Agung Nugroho, pengamat budaya Korea Selatan dari Universitas Gadjah Mada.
Bertemu lagi nih.
Iya, kita ketemu lagi Pak Surai.
Pak Surai, beberapa riset di luar mengatakan keputusan para member BTS yang akhirnya ya terjawab sudah setelah sekian lama akan mengikuti Wamil.
Katanya berdampak besar pada perekonomian Korea Selatan itu sendiri.
Apakah memang sebegitu besar kontribusinya bagi industri kreatif dan juga pendapatan perekonomian negeri ginseng?
Terima kasih Mbak Tiffany telah mengundang saya ngajak ngobrol lagi ini.
Ya, tadi kita lihat tadi ya.
Pembukaan tadi memang benar itu.
Dalam setahun rata-rata sekitar 60 triliun itu bayangkan.
Itu kan sesuatu yang besar ya.
Itu baru dari BTS itu ya.
Jakarta lagi membuat MRT fase 2 aja selama 3 tahun butuh 25 triliun.
Dan itu satu tahun dari BTS saja itu 50-60 triliun.
Tapi bayangkan, itu kan berarti kan nggak ada konser maksudnya ya.
Begitu hamil nggak ada konser karena hiatus kan.
Nah, sepertinya itu pandangan yang pesimis ya.
Mungkin kalau dilihat BTS memang besar sebenarnya karena 0,5 PDB-nya dari BTS.
Ada riset mengatakan begitu.
Tapi saya melihatnya itu akan diisi oleh banyak grup-grup yang lain.
Memang BTS ya.
Sekarang gitu, itu Korea itu sangat masif loh.
Kita tahu Mbak Tiffany sangat tahu juga ini.
Dan sekarang Stray Kids, NCT atau yang misalnya yang lain banyak sekali kan.
Itu akan mengisi slot.
Dan bukan berarti BTS akan hilang.
Baru saja lah.
Minggu lalu di Qatar.
Jungkook itu baru seminggu itu sudah yang nonton di YouTube aja 40 juta.
Kemudian di Spotify saya lihat 38 juta lagunya si Dreamers itu.
Bukan berarti hiatus atau wamil pun akan hilang.
Nah, ini mungkin kalau dari ekonomi itu akan hilang.
Tapi Korea kan sudah punya image.
Nah, itu yang nggak akan hilang, itu nggak akan hilang.
ARM itu besar sekali.
ARMY akan loyal sekali selama 2 tahun anggota.
mereka juga akan hilang
Hamil pun.
Mereka mungkin akan tetap mendengarkan lagu-lagu mereka.
Dan begitu Korea turisnya dibuka sekarang banyak orang ke Korea.
Jadi trickle down efeknya bukan hanya karena berhenti karena nggak ada konser sebenarnya ya.
Tapi tetap itu akan ada.
Saya melihatnya seperti itu.
Ya.
Banyak sekali uangnya ternyata ya untuk Korea Selatan ya.
Tapi berbicara mengenai konsistensi ya.
Ini kan pertanyaannya apakah BTS ini bisa
Menyumbang perekonomian yang jumlahnya wow sekali itu.
Kita tahu eksistensi K-pop idol group ya kan.
Itu selalu ada masanya.
Akan ada berganti dengan grup atau idol idol yang baru.
Nah, kalau sesuai yang dikabarkan juga kan berarti kalau sesuai dengan timeline ya.
Ini akan selesai semua wamilnya, comeback di 2025.
Apakah masih akan tetap sefenomenal seperti sekarang?
Menyumbang pendapatan paling besar Korea Selatan.
Kalau besar, wah ini sudah prediksi ya.
BTS akan tetap ada di hati para penggemarnya.
ARMY sudah nggak ditanyakan lagi.
Saya bayangkan begini.
Ini BTS loh.
Saya bicara, maaf ini saya menyebut Westlife lah.
Westlife itu 10 tahun terkenal.
Kemudian begitu di Indonesia 10-15 tahun kemudiannya.
Hutan banyak di Jakarta, di Jogja.
Nah, baru 2 tahun wamil pun.
Itu akan sebanyak yang menunggu.
Jadi menunggu akan ada banyak.
Dan itu akan terus memutar.
Mungkin dalam 2 tahun selama mereka wamil pun.
Orang-orang Korea pun tetap akan datang mengintip bagaimana Korea BTS pernah ke mana.
Dan project solonya banyak loh.
Dan mengambilnya nggak bersama-sama kan.
Dan kita lihat project solo setiap anggota itu banyak.
Ini mau ngapain?
Si Hope mau ngapain.
Dan semua penggemarnya itu sudah tahu.
Dan itu pun itu sudah dibayangkan.
Itu akan tetap mempertahankan eksistensi BTS. Nah,
Berarti nggak perlu dikhawatirkan.
Walaupun pasti turun, pasti turun.
Karena nggak ada masukan masuk langsung ya.
Tapi itu akan tetap ada efeknya.
Saya lihatnya seperti itu.
Industri kreatif Korea Selatan ini.
Korean Wave itu kan banyak.
Ada K-pop, K-drama, K-movie, beauty dan lain sebagainya.
Wisata, banyak sekali.
Tapi kalau kita berbicara mengenai K-pop.
Kenapa menjadi ladang devisa utama Korea Selatan?
K-movie, K-drama itu kan juga besar.
Ya, sekarang bicara pop culture.
Semua orang mendengarkan dengan.
Tapi sebenarnya ini Mbak Tiffany.
Kalau pengen tahu yang besar.
Sekarang itu malah webtoon.
Webtoon itu sebagai OTT Korea.
Jadi K-popers malah sebagian kecil.
Drama-drama film dari webtoon sangat masif.
Itu diterjemahkan berbagai bahasa.
Itu sangat masif.
Dan memang terlihatnya.

Itu webtoon nggak bisa dipandang sebelah mata ternyata.
Oke, K-pop pun itu memang pastilah.
Karena pop culture emang banyak orang.
Ingin mendengarkan setiap hari.
Dulu saja misalnya ya, tahun 80-an.
Kita bisa mendengarkan lagu-lagu Amerika.
Sekarang pun kita nggak terbayang memang.
Nggak terbayang memang.
Korea sekarang bisa lagu-lagu yang dalam berbahasa Korea pun.
Dinyanyikan atau diikuti seluruh orang seluruh dunia.
Dari anak kecil sampai orang gede ya.
Sekarang kan tuh flip, apa ya, membalik.
Membalikkan fakta bahwa dulu itu harus English speaking song.
Nah, sekarang Korea.
Dan itu sesuatu yang pemerintah Korea saya kira nggak mau.
Nggak mau ini terhilang begitu saja.
Bahkan anak saya sudah hafal dengan lagu anak anak Korea.
Komsel ngariga hanjibe iso.
Itu masif sekali.
Oke, artinya apakah memang sebesar itu dampaknya, pengaruhnya?
Beberapa waktu yang lalu.
Parlemen dari Korea Selatan mengubah undang-undang soal wamil ini?
Ini memang sejak 2 tahun lalu itu kontra ya.
Hanya semacam plain.
Maunya gimana sih pemerintah Korea ini?
Apakah gara-gara karena BTS sudah masuk Billboard?
Terus kemudian menang American Music Award.
Kemudian masuk ke
Kan dianggap satu yang wah.
Tapi kalau saya pribadi melihat.
Untungnya tidak ada pengecualian buat BTS.
Karena kalau BTS.
Sampai diberi sebagai pengecualian.
Itu suatu saat akan memberikan efek negatif.
Karena Korea emang masih mewajibkan wamil.
Dan saya sangat mendukung bahwa Jin akhirnya wamil.
Nggak mau menunda lagi.
Dan itu dia sebagai warga negara Korea.
Dia tetap di.
Semua orang memandang dia sebagai seorang.
Contoh bisa gampang.
Patriot orang tua.
Dan kepada ARMY.
Bahkan ARMY pun banyak yang menolak kan.
Ada parlemen, anggota parlemen mengucapkan.
Silahkan ketika wamil.
Justru itu ditentang.
Jadi ini sesuatu yang bagus.
Saya suka bertanya ini kepada orang-orang.
Ahli pengamat budaya Korea Selatan.
Strategi pemerintah Korea Selatan.
Mengembangkan pop culture secara masif.
Sampai bisa masif secara global saat ini.
Apalagi sekarang mungkin di pemerintahan yang baru.
Presiden Yoon ya?
Kalau jawab ini.
Saya membuat analogi saja deh.
Sekarang pemerintah kita.
Mati-matian mempertahankan nikel.
Nikel jangan sampai.
Nah, itu lihat saja paling mudah.
BTS adalah nikel tambangnya Korea.
Nggak mau udah produk Korea.
Atau perusahaan Korea.
Karena banyak menggunakan ya.
Itu pastilah Indonesia aja.
Mempertahankan mati-matian nikel.
Nah, ini salah satu tambangnya adalah BTS.
Jadi kita melihat BTS sebagai bagian dari
Sesuatu yang besar.
Korea tidak mau.
Dan itu yang digodok.
Diberikan oleh pemerintah Korea.
Dulu tahun 80-an,
Korea pun juga melihat Hong Kong sebagai.
Sekarang Korea sebagai salah satu center.
Nah, itu sesuatu yang sangat sayang.
Itu sangat sia-sia kalau tidak dipertahankan.
Oleh pemerintah Korea.
Jadi apa pun akan dilakukan untuk mempertahankan.
Karena sebagai tambang tadi.
Mudahnya begitu saya melihatnya.
Menarik sekali Pak Surai diskusinya.
Yang lebih panjang lagi ya.
Terima kasih Pak Surai Agung Nugroho sudah bergabung.
Korean Corner malam hari ini.